Persija Jakarta akan menjamu klub Malaysia Johor Darul Takzim pada pertandingan lanjutan Piala AFC hari ini.
Tampil di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Persija optimistis dapat meraih poin penuh.
Sekaligus membalas kekalahan 0-3 pada pertemuan pertama di kandang JDT.
Sehari menjelang pertandingan, Persija Jakarta menggelar latihan ringan di lapangan B Senayan, Jakarta.
Kemenangan atas tim JDT akan memuluskan langkah Persija untuk melaju ke babak selanjutnya di Piala AFC.
Seluruh skuad Persija juga dalam kondisi siap tempur.
Tiga klub yaitu Persija Jakarta, Johor Darul Takzim, dan Song Lam Ngean masih memiliki peluang yang sama untuk lolos ke babak selanjutnya.
Di klasemen sementara grup H, tiga klub ini sama-sama memiliki 7 poin hasil dari 4 pertandingan yang sudah dijalani.